Ngapain di sini?
Kebetulan banget bos ada.
Bos, anterin saya ya, Bos.
Eh, lu mimpi ketinggian banget sih.
Lu juga punya selera kali.
Ya. Lu kalau mimpi itu jangan ketinggian.
Nanti jatuhnya sakit.
Dah, gue cabut dulu.
Tuh cowok kenapa sih?
Emang dia pikir dia tuh siapa?
Dan bisa-bisanya Mia suka lagi sama dia.
Aku harus bagaimana?
Wow, selamat pagi dunia yang indah.
W O W W B G T W B G C ini.
Kok itu tumen-tumennya?
Mana rumah tuh cewek ya?
Ibu-ibu itu.
Oh, lala.
Permisi, Bu, saya mau nanya.
Ibu tahu orang yang jual buah atau sayur organik ya sekitar sini?
Ibu tahu nggak orang yang jual buah atau sayur?
Nah.
Maaf sebentar ganteng.
maaf sebentar ganteng
Tadi kalau nggak salah barusan ngomong nanya nama perempuan yang namanya Putri.
Perempuan yang jual sayuran organik dan buah organik, ya?
Oh, iya. Ibu kenal?
Ya udah pastilah. Super yes kenalnya.

Saya, ibunya Putri.
Pergi.
Kok manggilnya ibu sih?
Ya, kebetulan banget kalau gitu, Bu.
Tante maksud saya. Oh, itu kebetulan banget nih.

Jadi ada yang mau saya omongin sama tante.
Sebenarnya saya ini suka sama anak.
sebenarnya saya ini suka sama anak tante
Ganteng, super wangi.
Super keren, super. Yang punya mobil kinclong.
Yes, suka sama anak tante.
Hahaha.
Ini tante.
Saya punya sesuatu untuk Tante.

Tapi ada syaratnya, Tante.
Eh,
Syaratnya apa sih, ganteng?
Kalau tante bisa berhasil buat saya dekat dengan anak.

Saya akan kasih lebih dari ini.
Berapapun yang tante mau, berapapun.
tinggal sebut aja
Aja.
Sebentar ya, ganteng.
Memangnya itu kertas apa?
Ini ceknya.
Oh ya.
Eh, jangan bercanda lo sama tante.
Tante ngerti loh mana cek asli dan cek palsu.
Tante boleh cek sendiri.
Wow, bingit sih ini.
Ganteng, calon mantu.
Mantu kesayangan tante.
Tante tuh yes bingits kalau kamu sama Putri.
Ini ada alamat villa saya.
Tante tinggal kasih aja ke Putri.
Putri, anak ibu tersayang.
Ini adalah sesuatu yang yes bingit kita beruntungnya.
Soalnya ibu mendapatkan pelanggan baru.
Dia minta dianterin sayuran organik, buah organik.
Dengan membayar uang sebesar 1 juta rupiah.
1 juta. Luar biasa kan, yes bingit kan?
Itu ya juga udah kasih DP sebesar 300.
Alhamdulillah, Bu, ini bener-bener rezeki.
Lumayan kan buat tambahan buat dagangan Putri.
Kamu siap-siapin sayuran dan buah-buahannya, ya.
Ya, Ibu lupa.
Kamu datengin sana.
Makasih banyak ya, Bu.
Ibu udah cari pelanggan buat Putri.
Siapin barang-barang yang dipesan.
Sayuran dan buah-buahan.
Ini soalnya pelanggannya is bingit.
Harus cepet ditangkap, ya kan?
Lu ngapain di sini?
Kebetulan banget bos ada.
Eh, lo pikir gue supir pribadi lo?
Enggak.
Tungguin angkotnya mendingan.
Emang bos mau pelanggan kita habis itu kecewa?
Abis itu dia nggak mau order lagi.
Ya kan rugi.
Nggak.
gak peduli gue gak peduli
Udah, Bos, ah. Jangan. Sini, lagi. Eh, lu apaan sih? Enggak, Bos, jangan kayak gitu dong.
Nganterin saya doang. Bos, bukain, Bos. Bukain, Bos.
Kepala lu ya.
jangan kayak gitu dulu
udah gak apa apa kali bos
bos kepala lo ya
nganterin saya aja